Kalau kata guru saya dulu mau menghukum orang itu atau memberikan pelajaran itu ada stick, ada carrot gitu. Ya.
Apa namanya, bisa dihukum atau dikasih carrot atau dikasih apa namanya banyak sekali insentif gitu.
Bang Ifdal tadi sudah mengatakan serangkaian insentif Presiden Jokowi keberpihakannya kurang apa.
Segala macam dengan berbagai macam, bahkan tadi katanya sudah ada dialog-dialog gitu.
Anda lihat apa yang kurang gitu? Apakah itu cuma lip service saja, pada faktualnya sebenarnya masih jauh dari cukup gitu, Mbak Adriana?
Saya melihat memang ada kesenjangan pemahaman ya. Sementara pemerintah melakukan pembangunan yang sudah begitu masif.
Masih ada sekelompok orang di Papua yang minta sesuatu yang tidak mungkin dinegosiasikan kalau bahasanya Bang Ifdal.
Ya, kalau itu ada resolusi PBB-nya atau secara hukum internasional sudah fix, sudah firm.
Yang berkembang sejak tahun itu sampai sekarang itu kan interpretasi.
Interpretasi politik dari kesepakatan internasional itu.
Nah, kalau sudah interpretasi politik itu kan sulit juga untuk kita membatasi dan sebagainya.
Nah, caranya kemudian mengatasi adalah dengan tadi memberikan pembangunan yang optimal.
Tapi ada satu cara yang menurut saya, tadi saya sudah sampaikan soal komunikasi.
Bagaimana memahami perspektif Papua tentang pembangunan yang dilakukan oleh pemerintah di sana.
Itu perlu, berarti perlu komunikasi, perlu dialog.
Sudah terjadi belum, Mbak?
Belum, masalahnya itu belum terjadi.
Pada masa Presiden Habibie ada istilah dialog tim 100.
Tapi itu bukan sebuah dialog menurut saya.
Karena dialog itu harus dipersiapkan, semua pihak harus merasa apa namanya mau ya, terlibat secara sukarela dan sebagainya.
Ini kan tidak, itu kan pertemuan biasa saja kalau menurut saya.
Jadi ada narasi pembangunan yang sifatnya top down.
Yang berupaya mengakomodasi kepentingan Papua tetapi tidak sesuai dengan apa yang sebetulnya ada di konteks Papuanya.
Itu kan yang harus dibicarakan.
Misalnya, Misalnya, coba apa gapnya itu nggak.
Misalnya begini, kalau saya misalnya bilang, Bapak Ibu, saya bawa ini ke sana, menurut Anda bagaimana?
Kalau mereka bilang, oh itu bagus, tetapi kami tidak mau lakukan apa-apa, berarti mereka menolak.
Kan itu ada sinyal yang kita tidak paham soal itu.
Dalam kondisi keret, berbagai keret yang dikasihkan oleh Presiden kepada rakyat Papua, Anda lihat hambatannya misalnya seperti apa?
Terakhir ketika Presiden berkunjung ke Merauke, itu kan saya dari TV melihat itu sebuah catatan kunjungan yang bagus ya.
Ada sebuah peringatan di Merauke untuk nanti 70 tahun ke depan Indonesia.
Kapsul itu harapan dan sebagainya.
Tapi bagi sebagian orang Papua.
Itu terlalu simbolik, terlalu seremoni, bukan itu persoalan kami.
Jadi ada semacam rasa mereka tidak didengar apa yang mereka mau.
Kalau tadi Bung Frits bilang perlu pelibatan.
Pelibatan itu macam-macam caranya.
Misalnya kalau ada sebuah program baru, mereka di masyarakat kampung dipanggil, diberitahu ini programnya, mereka datang.
Mereka diam pun mereka sudah merasa terlibat.
Tapi belum ada pemberitahuan tiba-tiba dibangun.
Ini, dibangun itu dan sebagainya.
Itu kemudian membuat mereka menjadi resisten.
Karena mereka tidak tahu apa sebetulnya yang dilakukan di sana. Oke.
Jadi itu satu.
Yang kedua, masyarakat pada umumnya mereka cuma kepengen hidup mereka aman, nyaman, bisa bekerja tenang, menyekolahkan anak dengan mudah dan sebagainya.
Kan itu keinginan yang sangat umum.
Permasalahannya itu masalah pelibatan yang kurang seperti kata Anda.
Atau memang bantuannya nggak nyambung?
Tapi saya selalu dikasih roti.
Kan suka jaka sembung bawa golok, nggak nyambung gitu kan, Mbak.
Kalau kita kembali ke Undang-Undang Otonomi Khusus, otoritas pemerintah sudah ada.
Otoritas pembangunan sudah ada di tangan pemerintah daerah.
Dana sudah diberikan ke sana.
Kita pernah nggak tanya apa yang sudah dilakukan sejauh ini?
Anda lihat sudah netes belum? Kenapa?
Mengalir belum, Mbak Adriana?
Dananya besar sekali loh.
Kalau kasus Asmat saja itu bisa kita lihat.
Bagaimana dengan anggaran yang sudah diberikan masih terjadi kasus yang sangat luar biasa seperti itu.
Itu baru di Asmat, belum di kabupaten yang lain.
Artinya ada salah di dalam pengelolaan dana pembangunan di Papua.
Itu tugas siapa untuk memperbaiki?
Dan itu nyambung nggak dengan eskalasi kekerasan?
Ada nggak benang merah, benang hijau, benang kuning?
Kalau saya melihatnya begini.
Itu satu klaster persoalan.
Karena kekerasan politik yang masih berlangsung itu satu klaster persoalan itu.
Ada dalam penelitian kami.
Pembangunan itu klaster yang lain.
Tapi itu terkait juga dengan bagaimana masyarakat Papua itu dilibatkan.
Itu bagian dari pengakuan atas orang Papua yang memiliki tanah itu.
Itu bagian dari.
Dialog menurut anda ini sistemnya sangat top down.
Dialog hampir tidak pernah.
Kalau dialognya top down bukan dialog juga.
Ada yang nggak nyambung katanya Mbak Adriana.
Jadi begini kan.
Setelah otonomi, berarti ada otoritas yang besar diberikan ke sana.
Artinya pemerintahan daerah berikut dengan legislatornya itu juga bisa merumuskan apa yang dibutuhkan oleh masyarakatnya.
Sesuai dengan aspirasi masyarakat.
Dan juga bisa.
Supaya lebih nyambung ya, Bang ya.
Karena itu juga ada Dewan Adat yang juga memiliki otoritas juga untuk memberikan kebijakan kepada.
Menawarkan atau menyampaikan aspirasi.
Jadi sekarang ini setelah desentralisasi itu, kewenangan pusat itu sudah tidak banyak.
Ke daerah seperti Papua ini yang diberikan otonomi khusus.
Otonomi yang lebih besar daripada di daerah-daerah yang lain.
Nah, itu carrot juga tuh bang ya.
Iya, karena itu sebetulnya peran pemerintah daerahnya dan legislator di daerahnya itu.
Juga harus ditanyakan juga.
Jangan semua kemudian seakan-akan kendali semua otoritas itu ada di Jakarta ini.
Kendali di Jakarta itu hanya proyek-proyek yang sifatnya pusat.
Seperti jalan Trans Papua, kemudian ada impres tadi untuk mempercepat pembangunan untuk kesejahteraan.
Penyediaan rumah sakit.
Pendidikan dan pemberian beasiswa kepada anak-anak Papua.
Itu banyak sekali.
Itu dana pusat.
Di luar dana ini daerah ya. Daerah.
Jumlahnya besar sekali ya.
Artinya aspirasi atau pelibatan tadi, istilah pelibatan itu.
Itu bisa melalui DPRD yang ada di sana.
Mulai dari tingkat kota, kabupaten dan provinsi.
Sekarang dua provinsi ya.
Nah, itu sebetulnya lebih mudah menggali kebutuhan tadi.
Jadi trickle down effects yang tidak jalan, tidak trickling itu bukan hanya salah Jakarta.
Tapi juga salah Jayapura dan juga Manokwari yang tidak bisa mendistribusikan trickle.
Kita selama ini selalu melihat kan seperti kita melihat Papua ini ketika kita di Orde Baru.
Dia itu ada sentralisasi yang sangat kuat.
Sekarang sudah beda.
Sekarang ada distribusi kekuasaan yang sangat besar diberikan ke Papua.
Ini yang kita masuk sesi terakhir, kita tetap kembali ke laptop kita.
Kita kembali ke judul besar kita, hentikan teror di Papua.
Bicara mengenai eskalasi ini, jujur saja kita semua sudah capek.
Justru ini makin dimanfaatkan untuk orang-orang yang quote unquote dunia internasional.
Yang kemudian masih cawe-cawe yang ingin sebenarnya mengeskalasi ini lebih tinggi lagi.
Apa yang paling penting perlu dilakukan jangka pendek, jangka panjang?
Virus ini harus diobati dengan antibiotik apa, Mbak Adriana?
Jangka pendek dan jangka panjang.
Kalau jangka pendek jelas penegakan hukum ya.
Ini tadi evakuasi sudah, kemudian kan sedang dilakukan pengejaran.
Kemudian akan ditangkap dan diproseslah secara hukum yang berlaku di negara kita.
Itu perlu penegakan hukum.
Karena kalau tidak nanti ini akan jadi presiden buruk, ini akan terus berulang.
Tapi juga Pemda, semua unit-unit yang ada di daerah harus mendukung ini supaya penegakan hukum bisa terjadi.
Nah, untuk jangka panjang saya pikir.
Ada soal-soal di Papua yang bersentuhan dengan kebutuhan masyarakat.
Dan banyak pemangku kepentingan itu harus duduk bersama untuk bicara.
Ke depan ini akan seperti apa?
Contoh misalnya, Undang-Undang Otonomi Khusus tahun 2021 kan akan 20 tahun.
Itu menurut saya penting duduk bersama untuk mengevaluasi.
Bagaimana itu akan berlanjut ke depan, bagaimana itu akan diberikan kepada masyarakat di sana.
Karena ada kesalahan di awal otsus itu, sosialisasinya tidak merata. Ini juga tugas dari Pemda sebetulnya.
Dan banyak termanfaatkan dengan baik atau
Sebentar, saya belum selesai.
oh belum belum belum
Yang dimengerti oleh masyarakat itu adalah dana otsus.
Sekarang ada lagi dana kampung.
Seolah-olah semua ini berkutat soal uang.
Padahal otoritas yang diberikan lebih dari sekedar uang.
Nah, itu yang harus dievaluasi secara rinci.
Pasal per pasalnya supaya tidak ada kerancuan lagi.
Kalau ada masalah, di mana masalahnya?
Jadi saya seperti Bang Ifdal bilang, tidak bisa lagi semua disalahkan kepada pemerintah pusat.
Ada prime movernya itu adalah di Papua.
Tapi perlu ada perbaikan koordinasi dan sinergi antara Pemda, DPR Papua, dan Majelis Rakyat Papua.
Termasuk yang di Papua Barat.
Dan obatnya bukan resentralisasi seperti kata orang Jakarta saja yang atur semua. Itu.
Kecuali untuk isu-isu tertentu ya.
Seperti keamanan, politik luar negeri itu memang. Dan Anda lihat.
Dan Anda lihat kita kembali ke masalah ini.
Penanganannya sudah cukup baik dengan pelibatan TNI yang cukup dalam.
Polri juga untuk ikut masuk?
Atau memang Anda menganggap bahwa sebagai orang
Sebenarnya begini. Ngapain sih TNI ikut-ikut, ini Polri saja karena ini.
Itu akan jadi perdebatan panjang.
Soal itu saya ingin pesankan satu saja.
Orang Papua tidak anti tentara.
Orang Papua tidak anti polisi.
Mereka tidak anti pendatang.
Mereka cuma tidak mau ada kekerasan lagi berulang.
Kita berharap juga hal yang sama terjadi.
Bang Ifdal, terima kasih.
Sayang saya kalau tadi tidak anti polisi dan tidak anti tentara.
Tapi kita anti durasi over.
Jadi kita harus break dulu, kita apa namanya.
Harus hentikan dialog kita.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi dengan.
Bicara mengenai masa depan Papua dengan lebih baik.
Tidak dengan judul yang agak mengerikan seperti hari ini.
Terima kasih Bang Ifdal, terima kasih Bu Adriana.
Atas perbincangannya. Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami.